Pada Olimpiade Tokyo 2020 ini Indonesia mengirimkan 28 atletnya, ada 8 cabang olahraga.
Kira-kira seperti apa peluang Indonesia untuk mempertahankan tradisi emas dan memperoleh banyak lagi medali dalam Olimpiade kali ini?
Untuk mengelaborasinya, kami sudah terhubung lewat Zoom dengan pengamat olahraga yang juga saat ini tengah menjabat sebagai Ketua KONI Daerah Istimewa Yogyakarta.
Sekaligus Ketua Asosiasi Profesor Keolahragaan Indonesia atau APKORI, Bapak Joko Pekik Irianto.
Halo, selamat malam Pak Joko.
Selamat malam, Mbak.
Pak Joko, kita lihat di sini pada Olimpiade Tokyo ini cukup berbeda ya kalau kita bandingkan dengan Olimpiade sebelumnya.
Ini sempat tertunda satu tahun karena pandemi COVID-19.
Anda melihat penyelenggaran Olimpiade ini seperti apa efeknya kepada kontingen kita?
Ya, memang kondisi penundaan Olimpiade ya, yang waktunya cukup panjang 1 tahun tentu berdampak.
Baik secara fisik, utamanya adalah faktor psikologis ya.
Oleh karena para atlet yang sudah merancang sebuah program yang dipandu oleh para pelatih untuk menuju peak performanya itu di bulan Juli tahun 2022.
Nah, begitu ada pandemi tentu.
Para pelatih harus mereschedule training program sehingga men-switch performa dari 2020 di bulan Juli menjadi di bulan Juli tahun 2021.
Nah, tentu di satu sisi menguntungkan karena punya jeda waktu yang cukup panjang untuk melakukan persiapan-persiapan ya.
Tapi dari aspek psikologik tentu ini menjadi sebuah kondisi yang freedom menyembuhkan.
Nah, sehingga sebetulnya ya berpengaruh tidak hanya pada apa namanya pada kontingen kita, tapi pada semua kontingen.
Nah, kontingen kita tentu harus bisa menyikapi dengan baik bagaimana menggunakan waktu yang panjang ini untuk bisa terus memompa semangat para atlet sehingga.
Alhamdulillah kita bisa lolos ada berapa 28 atlet ya yang berangkat ke Tokyo.
Kira-kira performanya kayak itu.
Sehingga nanti kita dalami.
Termasuk selama pandemi ini kan ada beberapa atlet kita yang kemudian sudah berangkat ke Olimpiade Tokyo kali ini.
Tapi juga dengan yang tadi masih mengenai pandemi, yaitu mereka bahkan belum ada yang bertanding begitu di kompetisi profesional mana pun karena mungkin ada beberapa kendala, Pak Joko.
Ya, ya memang benar.
Ini kan dialami oleh semua kondisi dunia ya.
Sehingga istilahnya bagaimana dia.
Mencoba memaksimalkan performa dengan tryout tryout di berbagai event itu yang tidak dapat.
Nah, sehingga nanti negara mana yang akan apa namanya kuat itu adalah mereka yang mampu menggunakan strategi, misalnya dengan menggunakan simulasi pertandingan.
Kemudian mereka mengkarantina para atlet sehingga terbebas dari masalah pandemi dan sebagainya. Itu yang perlu dilakukan, Mbak.
Pak Joko sendiri melihat dari 8 cabang olahraga yang kita punya wakil ya di cabang olahraga tersebut, mana yang paling jadi andalan dan pasti punya target medali terutama di bulu tangkis?
Yang menjadi andalan Anda bisa menghasilkan medali?
Cabur apa saja Pak Joko?
Ya, saya kira gini, kita mulai dari target dulu ya.
Target itu ternyata pemerintah.
Dan bahkan terakhir kemarin KOI juga menguatkan.
Jadi target kita tidak menuju pada berapa medali emas yang kita dapat, tapi lebih cenderung pada peringkat yang menaik gitu.
Seperti kita ketahui bahwa peringkat kita sekarang terakhir di Rio de Janeiro Brasil itu kan pada peringkat 40.
Nampaknya Indonesia hanya akan membidik naik. Bahkan Ketua KOI menyampaikan kemarin pada posisi ke-40 lah gitu.
Tapi sebetulnya begini, dari perjalanan dari Olimpiade ke Olimpiade, kalau dengan target hanya peningkatan peringkat itu saja, saya kira nggak terlalu signifikan ya.
Apalagi kelolosan atlet kita sekarang itu 28 atlet kan sebetulnya hanya mengulang tahun 2016 persis 28 atlet.
Karena pada tahun 2012 di London itu kita lolos 22 atlet.
Atlet. Nah sekarang juga 28.
Atlet. Nah, sehingga grafiknya tidak meningkat, gitu ya, tidak meningkat.
Nah, oke, sekarang kita bicara soal target real.
Sebetulnya kita lebih suka kalau target realnya itu diwujudkan dalam bentuk target perolehan medali emas.
Ingin meningkat dari 46 ke 40, tentu hitung-hitungannya adalah berapa persen medali emas didapat dari seluruh.
Medali emas yang dipertandingkan.
Nah, sehingga menurut saya paling tidak kita berjuang maksimal itu untuk bisa meraih medali emas lah gitu ya.
Nah, peluangnya apa? Tadi Mbak Dia sudah sampaikan di antaranya bulu tangkis.
Bulu tangkis memang masih menjadi andalan kita.
Bahkan di antara cabang-cabang olahraga yang kita berangkat ke Tokyo, itu kan bulu tangkis.
Meloloskan ada 11 atlet ya.
Pada saat di Brasil kita mendapatkan satu medali emas di ganda campuran.
Liliana Nasir, Tontowi Ahmad.
Dan nampaknya di Tokyo ini kita masih bertumbuh pada ganda campuran juga kita.
Yakni Praveen Jordan dan Melati Deva ya.
Jadi harapan kita ada di situ, kekuatan bulu tangkis gitu.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua.
Kita juga punya target.
Meskipun ini cukup lumayan berat persaingannya.
Di tunggal.
Di tunggal putra kan ada Anthony Ginting dan Jonathan Christie.
Ya, mudah-mudahan satu di antara dua itu bisa menyusul keperkasaan dari apa namanya ganda campuran kita.
Nah, harapan kita nanti minimal dari bulu tangkis itu bisa satu, syukur bisa.
Tapi kita masih punya cadangan.
Yakni di angkat besi.
Angkat besi kan kita ada berapa?
Atlet yang lolos ya.
Nah, di antara pengangkat besi itu yang punya peluang cukup tinggi menurut saya adalah Po.
Karena dia punya pengalaman yang.
Bahkan dia sudah mengikuti Olimpiade yang keempat kali ini.
Mulai dari 28 di Beijing.
Terakhir kemarin dapat medali perak.
Nah, ini melihat dari usia Eko itu rasanya olimpiade terakhir lah yang akan dia ikuti lah.
Dengan kondisi Olimpiade terakhir ini dia punya fighting yang luar biasa.
Untuk mentorehkan medali emas.
Tinta emas dengan mendapat medali emas di Tokyo ini.
Nah, ini merupakan satu peluang yang cukup besar juga untuk mendapatkan medali bagi kontingen Indonesia.
Pak Joko.
tidak kira itu ya mbak nia
Pak Joko, terakhir ini kalau kita lihat nama-namanya yang masuk dalam kontingen Indonesia, terutama di cabang olahraga yang kemudian punya peluang besar mendapatkan medali.
Ini adalah orang-orang yang sudah beberapa kali mengikuti Olimpiade.
Anda menilai memang regenerasi kita.
Untuk menyambut event event sebesar ini tidak berjalan dengan baik atau bagaimana?
Regenerasi pembinaan atlet-atlet utamanya dalam hal ini adalah bulu tangkis itu perlu diperbaiki memang.
Sekarang ini kan kita memang punya satu pemusatan latihan di Cipayung ya.
Ya. Harapan kita ke depan agar punya regenerasi yang cukup bagus, seperti halnya yang kita lihat yang luar biasa itu Cina.
China itu layer di bawah pemain-pemain top dunia itu sudah banyak sekali itu.
Kita bisa menempuh dengan cara desentralisasi.
Jadi buat sentra-sentra pembinaan ya semacam Cipayung, tapi tidak hanya satu.
Di kantong-kantong prestasi misalnya di Jawa itu ada dua atau tiga, Kalimantan ada satu, Sumatera satu, Sulawesi satu misalnya. Nah,
Itulah yang nanti akan membackup bagaimana kita bisa meregenerasi para atlet-atlet kita.
Tidak hanya kita bicara dialog malam hari ini, bicara soal kira-kira berapa mendapat medali emas, perak maupun perunggu, tapi juga soal regenerasi.
Karena nama namanya adalah nama nama yang dulu pernah ikut beberapa kali Olimpiade.
Regenerasi menjadi penting.
Terima kasih Profesor Joko Pekik Irianto sudah bergabung bersama kami memberikan gambaran kepada kami soal kondisi kontingen Indonesia.
Terima kasih, selamat malam.